Sudah satu minggu lamanya warga Ancol, Pademangan, Jakarta Utara mengalami krisis air bersih.
Lantaran pipa Pamjaya mengalami kebocoran akibat proyek tol.
Akibatnya, ada sebagian warga yang mengalami penyakit kulit karena terpaksa menggunakan air sumur yang berbau dan berada di wilayahnya.
Adapun pipa saat ini masih dalam proses perbaikan.
Menurut keterangan Agus Mulyana, Site Operational Manager proyek Tol Ancol Timur,
Pihak pengelola dari jalan tol ini sebelum mengerjakan proyek sudah berkoordinasi dengan pihak petugas Pamjaya.
Namun terjadi miskomunikasi.
Hal ini membuat melakukan pengeboran di kedalaman 2,3 meter terkena pipa Pamjaya hingga akhirnya mengalami kebocoran.
Ya, sudah. Setelah kejadian pun saya udah koordinasi dengan PAM, itu dalam orang PAM-nya langsung terjun ke lapangan, udah diperbaiki. Oh gitu. Mungkin ini kan perlu waktu beberapa hari karena harus di.
Kini, sebagian warga terpaksa membeli air isi ulang untuk kebutuhan sehari-harinya seperti mencuci, mandi, dan untuk konsumsi.
Menurut keterangan seorang warga, dirinya bahkan mengaku mendapat bantuan air bersih dari Pamjaya yang datangnya 3 hari sekali.
Namun itu tidak mencukupi.
Bahkan beberapa warga juga mengalami penyakit kulit seperti gatal-gatal dan bercak merah di tubuhnya.
Karena terpaksa menggunakan air sumur yang berbau yang berada di wilayahnya. Sampai nangis lu ngerasain gatelnya lu. Sampai nangis lah sampai enek ke sini nih. Gatal. Gatal enek ke sini nih. Buat nahan gatal ibu sampai nangis. Hah? Iya, sampai ke kepala-kepala lo. Bener lo, rasain. Bisa 3-4 galon lah untuk kebutuhan cuci doang, belum mandi. Oh gitu. Segala macam.